Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria Sabtu pagi meninjau sejumlah fasilitas umum yang rusak.
Akibat aksi unjuk rasa menolak RUU Cipta Kerja pada Kamis 8 Oktober lalu.
Meninjau langsung ke halte Transjakarta Harmoni dan halte MRT Bundaran HI Jakarta Pusat.
Wagub menyebut perbaikan akan dilakukan segera dan diharapkan dapat rampung dalam waktu kurang dari satu bulan.
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria beserta rombongan tiba di halte Transjakarta Harmoni, Jakarta Pusat.
Pukul 8 waktu Indonesia Barat.
Wagub meninjau halte Harmoni yang saat ini masih dalam proses pembersihan puing-puing pecahan kaca.
Tak lama, Wagub pun bergeser ke kawasan halte MRT Bundaran Hotel Indonesia.
Yang saat ini habis terbakar dan hanya menyisakan rangka bangunan saja.
Total kerugian secara materi diperkirakan berkisar antara 55 hingga 57 miliar rupiah.
Wagub menyebut mulai Senin 12 Oktober, fasilitas umum yang rusak ringan sudah dapat beroperasi.
Sedangkan untuk kerusakan
Berat diharapkan dapat segera diperbaiki dalam waktu kurang dari satu bulan. Datanya, informasinya kurang lebih ada 20 halte yang dirusak, juga 3 stasiun, belum lagi pos polisi, traffic light, ya, traffic cone.
Kemudian cermin dan lain sebagainya. Juga Ya, kalau stasiun kan di HI, di Dukuh Atas dan di dekat Ratu Plaza. Tiga stasiun itu di mana aja tuh, Pak? Total kerugian gimana, Pak? Total kerugian sebetulnya? Total kerugian itu memang berkisar ya 55 sampai 57 miliar.
Sementara ya, ini bisa jadi bertambah, sedang dicek ulang, diteliti ulang.
Kami minta dalam waktu secepatnya bisa segera diperbaiki.
Dan bagi yang rusak informasinya Senin sudah bisa beroperasi kembali.
Dan mudah-mudahan ya kita bisa perbaiki tidak sampai 1 bulan ya.